Seventeen dalam sebuah acara PLN di Tanjung Lesung ini hanya berjarak beberapa meter dari bibir pantai.
Air laut kemudian menghantam panggung Band 17 dan turut menelan korban jiwa.
Simak laporan koresponden CNN Indonesia Roni Satria dari Tanjung Lesung berikut ini.
Puing-puing di belakang saya ini merupakan panggung yang tadinya digunakan untuk penampilan dari Band 70.
Di saat ada acara gathering yang dilakukan oleh sebuah perusahaan negara.
Di mana kalau kita lihat jarak dari panggung ini menuju ke pantai.
Anda lihat sendiri bibir pantai begitu dekat, hanya sekitar 4 sampai 5 meter saja.
Dan air yang sempat naik ataupun menghantam dari panggung inilah yang menyebabkan banyak korban di sini yang luka-luka dan juga hilang.
Yang saat ini masih dijadikan hotel.
Tanjung Lesung ini menjadi pusat ataupun tempat mengevakuasi jenazah korban dan juga nantinya akan dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Kalau kita lihat di titik ini memang lokasi yang sering dijadikan tempat untuk melakukan ataupun aktivitas leisure activities atau liburan oleh warga atau masyarakat wisatawan.
Yang datang dari berbagai daerah dan kita lihat memang tidak sampai ke atas sana untuk serangan dari air.
Tsunami ini. Namun memang karena memang panggung yang diadakan ataupun dibangun tepat persis di bibir pantai yang jaraknya hanya 4 sampai 5 meter ini.
Menyebabkan tentunya banyak orang yang berkumpul saat kejadian ataupun saat pergelaran atau penampilan tersebut dilakukan.
Yang menyebabkan tentunya banyak korban.
Anda bisa lihat juga di sini kursi-kursi ataupun masih ada sound system yang tergeletak begitu saja, yang tadinya ini menjadi tempat mereka untuk berkumpul.
Melakukan aktivitas entertainment seperti itu.
Namun kita tidak pernah tahu musibah terjadi begitu saja yang sangat cepat yang akhirnya menyebabkan banyak korban dari titik Tanjung Lesung ini.